Tim nasional U22 besutan Indra Syafri terus mematangkan persiapan jelang Piala AFF 2019 di Kamboja 17 Februari mendatang.
Dari 30 pemain yang berada di pemusatan latihan, nantinya hanya akan terpilih 23 pemain saja.
Awak tim nasional U22 dibagi ke dalam dua tim untuk bertanding 2 kali 45 menit di lapangan ABC Senayan Sabtu pagi.
Gian Zola dan kawan-kawan dituntut bermain cepat dan menyerang untuk menjalankan skema pelatih Indra Sjafri.
Hasilnya tim Kaus Hijau unggul 3 gol, salah satunya lewat gol Witan Sulaeman.
Selain menggelar game internal seperti ini, Timnas U22 juga akan menggelar uji tanding kontra Bhayangkara FC dan Arema pada pekan depan untuk mengevaluasi pengerucutan jumlah pemain.
Fullback kiri Firza Andika yang akan bergabung dengan klub Belgia FC Tubize berharap dirinya terpilih dalam skuad inti tim nasional.
Persiapan ke Belgia insya Allah kalau terpilih ini.
Saya selesai AFF dulu, AFF. Baru saya berangkat. Ya fokus di timnas dulu intinya.
Pengennya sih lolos, iya karena kan anak mana sih yang nggak mau bela timnas?
Secara umum saya melihat ada perkembangan, ya, terutama dari sisi kondisi fisik mereka.
Sekarang bermain dengan 2 kali 45 menit ya, game internal game hari ini.
Yang kedua, secara taktikal juga mereka sedikit mulai memahami.
Apa yang kita latih dalam minggu ini.
Dan nanti kita akan coba di minggu selanjutnya ada uji coba dengan Bhayangkara dan Arema.
Dan juga mungkin hari ini kita akan diskusi dulu dengan para pelatih apakah akan diciutkan hari ini atau kita akan tunggu beberapa hari lagi.
Fahri Husaini menjadi kandidat kuat pelatih tim nasional.
Menggantikan Indra Sjafri yang merangsiteki tim nasional U22.
Indra Sjafri yang sempat membawa timnas U19 juara Piala AFF 2013 menilai Fahri Husaini cocok menukangi Garuda Muda menggantikan dirinya.
Pengalamannya membawa timnas U16 dianggap mumpuni untuk menjadi juru racik strategi timnas U19 yang akan menghadapi Piala AFF Agustus.
Ya, saya mendoakan mudah-mudahan di Coach Farie.
Memang betul-betul jadi pelatih timnas U19.
Karena bagaimanapun Coach Fakhri punya pengalaman dengan pemain-pemain kelahiran tahun 2002 ya, yang.
Yang Coach Farid latih di U16 kemarin.
Dan juga bisa gabung nanti dengan pemain-pemain U19 kemarin yang kelahiran 2001.
Juga bisa bermain di U19 nanti.